Kontroversi seputar pimpinan Pondok Pesantren Al Zaitun di Indramayu, Jawa Barat.
Membuat masa Front Persatuan Islam Senin siang menggelar unjuk rasa di depan kantor Kementerian Agama.
Di kawasan Lapangan Banteng, Jakarta Pusat.
Sejumlah perwakilan FPI sempat masuk untuk berbicara dengan pihak Kementerian Agama.
Untuk menyampaikan tuntutan mereka.
Massa kemudian bergerak menuju kantor Kemenko Polhukam di Medan Merdeka Barat.
Mereka melakukan long march melewati Jalan Medan Merdeka Timur dan Medan Merdeka Selatan.
Sampai tertahan di kawasan Patung Arjuna Wiwaha.
Forum Persaudaraan Islam gelar aksi unjuk rasa di kantor Kemenag.
Menuntut pembubaran pesantren Al Zaitun.
Dan untuk mengetahui perkembangan aksi ini,
Telah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Dito, bisa Anda gambarkan apakah unjuk rasa berlangsung dengan kondusif?
Dan apa saja yang menjadi tuntutan poin dari para pengunjuk rasa?
Ayu, dapat saya informasikan bahwa memang kontroversi seputar pimpinan Pondok Pesantren Al Zaytun Indramayu, Jawa Barat.
Yakni Panji Gumilang sendiri memang membuat ribuan orang dari masa FPI.
Atau front.
Saudara Indonesia melakukan unjuk rasa di depan kantor Menteri Keagamaan.
Yang ada di kawasan Lapangan Banteng, Jakarta Pusat.
Nah, tadi unjuk rasa dimulai sekitar pukul 13.00 waktu Indonesia Barat.
Dan memang berlangsung secara kondusif.
Tadi kita sempat melihat bahwa memang massa yang membawa poster.
Spanduk berisi penolakan mereka terhadap Panji Gumilang.
Dan juga Pondok Pesantren Al Zaitun sendiri.
Mereka meneriakan yel-yel untuk mendorong pemerintah untuk segera mengambil tindakan.
Cepat untuk meredam keresahan masyarakat yang saat ini terjadi.
Akibat sejumlah pernyataan kontroversial dari Panji Gumilang.
Ada pun juga tadi perwakilan dari FPI sempat bertemu dengan pihak dari Kementerian Agama.
Kemudian di mana Kementerian Agama sendiri mengatakan bahwa mereka akan segera bertindak.
Untuk mengatasi keresahan dari masyarakat ini sendiri.
Dan mereka akan membentuk tim khusus untuk meneliti atau untuk mengetahui.
Untuk mencari kesalahan yang dilakukan oleh Panji Gumilang.
Sehingga nanti bisa diberikan hukum baik itu hukum pidana.
Ataupun juga pencabutan administrasi untuk izin operasional dari Pondok Pesantren Al Zaitun itu sendiri.
Adapun juga tadi masa sekitar pukul 15 lewat 15.
Tadi melakukan aksi long march dan mereka bergerak berjalan kaki.
Menuju ke kantor koordinator Kementerian Politik dan Hukum.
Atau Menko Polhukam tadi melewati Jalan Medan Merdeka Timur.
Dan juga Jalan Medan Merdeka Selatan yang berjarak sekitar 1,5 km.
Namun mereka tertahan di tempat saya saat ini berada.
Yaitu di kawasan.
Patung Arjuna Wiwaha atau lebih dikenal dengan patung kuda.
Dan saat ini ada sejumlah perwakilan dari FPI, mereka sudah berjalan kaki.
Dan akan bertemu dengan pihak dari Kemenko Polhukam itu sendiri.
Untuk menyampaikan tuntutannya.
Lalu Ayu, apa saja tuntutan dari massa FPI ini sendiri?
Dari informasi yang saya peroleh, terdapat sekitar 7 poin utama.
Yaitu mereka mengecam keras penebaran kesesatan dan penistaan agama yang dilakukan.
Oleh Panji Gumilang selaku pimpinan Pondok Pesantren.
Dari Al Zaitun Indramayu.
Terus kemudian yang kedua menuntut MUI untuk segera mengeluarkan fatwa sesat.
Terhadap ajaran Panji Gumilang.
Yang ketiga, menuntut pemerintah untuk menutup Ponpes Al Zaitun Indramayu.
Karena menjadi tempat sesat, menyesatkan yang dilakukan terhadap anak bangsa.
Selanjutnya yang keempat, menuntut pihak aparat penegak hukum.
Untuk segera melakukan proses hukum kepada Panji Gumilang.
Atas dugaan penistaan agama.
Dan yang kelima, menuntut pemerintah untuk menetapkan Al Zaitun.
Sebagai organisasi terlarang serta mengusung.
Pihak-pihak yang turut melindungi Al Zaitun.
Baik itu perorangan maupun juga institusi.
Dan keenam, menyuruhkan kepada wali santri pesantren Al Zaitun.
Untuk segera menarik para santrinya dan Al Zaitun.
Demi keselamatan akidah mereka.
Dan yang ketujuh dan terakhir adalah.
Menyuruhkan kepada umat Islam untuk bersatu padu.
Terus melawan paham sesat menyesatkan yang akan merusak akidah umat Islam.
Nah, terkait sejumlah tuntutan ini kita ketahui bahwa
Pihak Bareskrim sendiri sudah membentuk tim khusus.
Bersama juga dengan Kemenko Polhukam.
Untuk dugaan pidana atas penistaan agama atau dugaan aliran sesat.
Yang diduga dilakukan oleh Panji Gumilang.
Dan juga yang menjadi pimpinan dari Pondok Pesantren Al Zaitun itu sendiri.
Kita kembali ke Anda, Ayu.
Dito, saya tertarik dengan poin Anda yang mengatakan tadi sudah
Ada pertemuan antara pihak Kementerian Agama dengan para pengunjuk rasa.
Apakah Anda mendapatkan informasi?
Apa hasil dari pertemuan tersebut?
Ya, dari tadi yang saya sebut.
Mendapat informasi dari rekan saya Nabila Putri.
Memang mengatakan bahwa tadi sejumlah pihak dari FPI.
Sempat diajak masuk untuk berdialog, untuk menyampaikan tuntutan mereka.
Kepada pihak di Kementerian Agama itu sendiri.
Memang tadi sempat dari pihak Kementerian Agama sempat keluar.
Untuk menemui massa dan menyampaikan bagaimana hasil.
Atau hasil pertemuan tersebut di atas mobil komando yang ada di belakang saya.
Yang ada pada saat masih berada di kawasan Lapangan Banteng.
Yang ada di Jakarta Pusat atau depan kantor Kementerian Agama sendiri.
Nah, di dalam situ pihak dari Kementerian Agama sendiri mengatakan mereka akan
Bekerja cepat, secepat mungkin untuk dapat segera memproses.
Dugaan penistaan agama yang dilakukan oleh Panji Gumilang itu sendiri.
Tapi memang dalam hal ini Kementerian Agama sendiri meminta waktu.
Dan mengimbau kepada masyarakat untuk tetap tenang.
Membiarkan mereka bekerja.
Karena bagaimanapun mereka harus taat pada hukum.
Artinya memang ada prosedur-prosedur hukum yang perlu ditaati.
Atau perlu dipatuhi sehingga akhirnya pihak-pihak atau yang terkait.
Dapat melakukan tindakan yang tepat kepada Panji Gumilang.
Kita kembali ke Anda, Ayu.
Mungkin bisa Anda tambahkan sedikit.
Bagaimana dengan kondisi lalu lintas yang ada di sana?
Apakah masih ada penutupan jalan atau pengalihan lalu lintas?
Ya, betul. Terkait itu Anda mungkin bisa dilihat di belakang saya, Ayu.
Saat ini ada ribuan orang.
Mereka berada di depan kantor pusat Indosat.
Atau mungkin kita sebut juga di kantor Sapta Pesona.
Atau gedung Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Nah, memang mereka tertahan di sini karena memang pihak kepolisian.
Telah menutup akses untuk menuju ke Jalan Medan Merdeka Barat.
Baik itu yang ke arah selatan maupun juga yang ke arah utara.
Sehingga para pengendara diimbau untuk mencari jalur alternatif.
Apabila hendak menuju ke kawasan Sudirman.
Ataupun juga kawasan Harmoni yang ada di belakang saya.
Tapi selain itu dapat saya informasikan bahwa proses unjuk rasa ini sendiri.
Telah diamankan oleh 9 SSK atau kira-kira 900 aparat kepolisian.
Untuk memastikan kelancaran juga konduktivitas dari aksi unjuk rasa ini sendiri.
Kita kembali ke Anda, Ayu.
Baik, terima kasih atas laporan Anda.
Koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama melaporkan langsung dari Jakarta.
Selamat sore, tetap berhati.